Mama kangen banget sama Alia.
Mama marah ya sama Alia.
Mama gak marah sama Alia.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif.
Atau berada di.
Andi belum pulang.
Aku pikir dia pulang ke rumah kamu.
Enggak, dia nggak ke sini.
Ada apa, Riz?
Andi belum pulang, Ma.
Udah jam segini.
Kalian lagi ada masalah?
Enggak ada masalah apa-apa.
Tadi pagi dia.
Berangkat.
Seperti biasa.
Nggak ada yang janggal.
Masalah anak itu dia tahu nggak?
Enggak, dia nggak tahu soal itu.
Dia gak curiga sama sekali kok.
Syukurlah kalau emang bukan masalah itu.
Makanya kamu jangan terlalu khawatir.
Siapa tahu Andi itu ada urusan atau ada masalah lain.
Tungguin aja bentar lagi paling dia pulang. Ya.
Ya udah Riz, makasih ya.
Demam.
Ya udah nggak apa-apa.
Mama istirahat aja ya.
Kamu gak istirahat juga?
Enggak, aku mau nunggu Andi pulang.
Aku gak akan mungkin bisa tidur kalau Andi belum pulang.
Gak apa-apa ya, mama duluan istirahat.

Lama.
kamu mau tidur ya
kamu mau tidur
pann di duit
kamu mau tidur
kamu mau tidur
pak dari sana
kamu mau tidur
kamu mau tidur
kamu mau tidur
Andi.
Syukurlah kamu pulang.
Kamu ke mana aja sih?
Kok gak bisa ditelepon?
Ini.
kamu mau tidur
Mukanya begitu?
Di, kamu dengar gak sih orang nanya? Kamu kenapa?
Andi, kamu kenapa sih? Andi, kamu kenapa sih?
Kamu mau ke mana?
Gak usah peduliin aku. Terserah aku mau ke mana.
Andi, kalau kamu ada masalah bilang, jangan diem aja dong.
Randy, aku mohon. Lihat mata aku. Lihat mata.
Hei, apa yang kamu lakukan pada Riri? Hah? Berani-beraninya kamu lakukan ini pada Riri?
Pa? Apa sih, Pa? Malam-malam gini marah-marah.
Papa lihat sendiri dia dorong Riri seperti itu. Kurang ajar dia.
Tapi kan bisa ditanya baik-baik, nggak usah marah-marah gitu, Pa.
Di, kamu mau ke mana malam-malam gini?
Om pergi.
Andi, kamu mau pergi ke mana sih? Ini rumah kamu.
Kalau aku ada salah, kamu ngomong dong. Jangan kayak gini.
Jangan merengek seperti itu. Bikin malu saja. Kalau dia mau pergi, suruh dia pergi.
Ma, Papa kan dari dulu emang gak suka sama aku.
Sekarang Papa boleh lega, boleh senang. Karena aku akan pergi dan aku gak akan kembali lagi.
Andi jangan pergi, Andi.
Eh, kamu jangan kejar dia, percuma. Biarkan dia pergi.
Andi, Andi tunggu. Andi.
Aku gak akan melarang kamu pergi, tapi tolong jelasin ada apa.
Di, kamu kenapa sih?
Kamu berubah kayak gini?
Udah jangan dikejar ya.
Andi juga pergi pasti untuk nenangin dirinya.
Nanti kalau udah tenang, pasti balik lagi.
Aku ini emang benar-benar bodoh.
Selama ini semua orang mempermainkanku.
Semua orang tahu.
Hanya aku yang tidak sadar atas apa yang terjadi.
Aku benar-benar gak berguna.
Sekarang lebih baik aku menyendiri di sini.
Jauh dari siapa-siapa.
Dan aku akan mengakhiri semuanya.
Dia pulang sih tadi subuh, tapi cuma sebentar emang.
Dia cuma ngambil baju-bajunya dan langsung pergi. Aku pikir dia ke sini.
Kalau dia ada di sini, kamu pasti udah lihat dia.

Terus dia di mana sekarang? Kenapa coba dia pergi?
Harusnya kamu yang lebih tahu ada masalah apa.
Tapi kita lagi gak ada masalah, Mam.
Kalau memang gak ada masalah, ngapain Andi pergi?
Papa kamu itu kan gak suka sama Andi.
Pasti dia yang ngusir Andi ya?
Enggak, Ma, demi Tuhan gak ada yang ngusir Andi kok.
Mama nggak boleh sembarangan duduk ke orang.
Kamu tuh sampai kapan sih mau belain dia?
Riz, aku khawatir sama Andi.
Kita lagi gak ada masalah dan tiba-tiba dia berubah gitu aja.
Aku takutnya dia tahu sesuatu dan kalau sampai dia tahu sesuatu itu bahaya banget.
Dia bisa mencelakai dirinya sendiri.
Tolong kamu cari dia ya.
kamu tenang aja ya jangan terlalu cemas

Mas.
kamu harap dia bisa ke tempat yang lebih baik

kamu harus berjaga jaga
Aku
Jadi nama lu itu Karin ya, Neng?
Nama lu cantik banget kayak orangnya.
Berkat pertolongan emak.
Aku masih bisa hidup sampai sekarang.
Itu semua bukan karena emak.
Tapi karena Allah yang udah ngelindungin Neng.
Neng, maaf ya, Neng.
Sebenarnya siapa ya, Neng?
Siapa orangnya udah tega banget.
Panjang banget, Mak, ceritanya.
Aku akan balik lagi ke sini.
Ceritain semuanya sama emak.
Lu bakal datang kemari lagi kan?
Lu gak bakal ngelupain emak kan, Neng?
Gimana bisa aku ngelupain semua kebaikan emak?
Nanti aku akan balik lagi ke sini.
Ya, buat nengokin Mawaroh.
Tapi sekarang ada beberapa hal penting.
Yang harus aku urus.
Mama kangen banget sama.
Mama ke mana aja?
Mama marah ya sama Alia.
Mama gak marah sama Alia.